Tapi kalau menghidupkan lagi Dewan Pertimbangan Agung, menurut saya terlalu berlebihan.
Lalu macam-macam kan di sini. Ada yang usul memimpin parpol, ada yang usul memimpin Wantimpres, ada yang usul membuat koalisi permanen.
Ada yang terakhir usul juga bahkan BPA dijadikan Ketua Dewan Pertimbangan Agung dan sebagainya.
Ya silakan aja dibicarakan bahwa Pak Jokowi itu masih mungkin diperlukan di politik, silakan.
Tetapi bentuknya seperti apa, langsung atau tidak langsung, dan apakah memang harus formal begitu atau tidak, itu terus saja didiskusikan.
Kalau saya sih struktur ketatanegaraan yang
Ada sekarang udah cukup. Ada Wantimpres.
Dulu ada Dewan Pertimbangan Agung itu dianggap tidak bagus, ya, sehingga lalu di dalam reformasi itu dihapus.
Diganti DPD kalau tidak salah anunya kayak yang lembaga setara. DPA dulu dianggap ya adanya seperti tidak adanya gitu, sehingga dihapus, tidak usah.
Kalau presiden perlu nasihat gini, dibentuk One Team Press.
Nah, menurut saya struktur yang sekarang ada itu udah bagus, Wantimpres Dewan Pertimbangan Presiden.
Dia memberi usul-usul secara langsung kepada Presiden tanpa terlalu kaku melalui ini BPA, ini Presiden, ini BPK, ini MA.
Nggak usah, DPA itu sudah dibubarkan berdasar hasil studi yang dulu dianggap tidak efektif.
Jadi sebaiknya Pak Jokowi ke Wantimpres.
Silakan aja kalau mau ke sana, silakan kalau mau ke One People.
Tapi kalau menghidupkan lagi Dewan Pertimbangan Agung, menurut saya terlalu berlebihan.
Orang lalu dibentuk lembaga negara sendiri yang sudah dianggap tidak tepat lalu dihidupkan lagi.
Tapi silakan, politik masih akan terus berproses.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.